Pasar Gede Solo akan berdiri hingga akhir Januari 2022.
Kampung Dolanan yang terletak di Jalan Kenjeran 4C, Kecamatan Simokerto, Surabaya, Jawa Timur ini mengenalkan berbagai permainan tradisional.
Di sini saya cuma pakai beberapa sendok aja untuk nanti campuran si bubuk jelinya.
Tahun ini menjadi tahun terakhir.
Dan mengakhiri ambisi Netanyahu ini begini.
Nah, untuk membahas masalah pilpres ini.
Waduh, momentumnya kayak keputus banget.
Kami belum melihat seperti itu ya.
Sebelumnya polisi sudah mengantongi beberapa bukti dari kasus dugaan KDRT pasangan artis ini.
Dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Sementara di kantor maksimal 20.
Kemudian hasil suara masing masing pasangan calon, suara masing masing partai politik.
Posisi Multimatic jelas supaya organisasinya relevan dan sumber daya manusia relevan.
Jadi sama-sama ngerti dengan keadaan kayak gitu.
Halo Basket menyambut kedatangan Habib.
Pastikan juga pisang yang digunakan berkualitas baik.
Dan juga sebelum kejadian apa yang harus kita lakukan.
Karena melihat bahwa ini bukan wewenang Kemenhub dan lain sebagainya.
Berusaha semaksimal mungkin untuk merekrut.
Yakni kuah santan dengan olahan rempah ditambah potongan cabai rawit yang melimpah.
Potensi gempa susulan masih tetap ada.
Industri pemurnian, prekursor dan katoda di kawasan industri terpadu Batang, Jawa Tengah.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Bagi mereka yang di Indonesia.
Kemudian aspek kebijakan-kebijakan proses.
Ya kayak klub, kayak inilah klub-klub.
Pras, Arki, pemain-pemain yang cukup lama berkecimpung di Indonesia dan melawan Filipina nggak pernah menang.
Kita harus mengendalikan diri dari hawa nafsu.
Dan sisanya dua tempat tersisa akan direbutkan oleh 5 tim yang masih bisa kita bilang punya peluang lah untuk lolos ke babak playoff.
Nah, itu lebih ke machine learning, kemudian data data scientistnya juga kayak gitu dari data-data peraturan yang ada di kementerian.
Kayak kita tuh di Indo misalnya, kayak gue bukan sombong, tapi gue dulu waktu SMA ya juara terus, men.
Kita gitu ya. Contoh itu ada contoh lah ya.
Oh, tim gede lah ya.
Ngumpulin duitnya setengah mati, Cen, kita.
Karena di Sumbar ini kalau Anda menang.
Kemudian TPNPB bisa melepaskan sandera itu.
Terjadi kurang 2 hari setelah seorang pria membunuh enam orang dan melukai beberapa lainnya di Bondi Junction.
Warga yang hendak melintas wajib menunjukkan STRP.
Dari segi pengalaman mungkin Juan lebih tinggi. Cuma.
Dulu kalau sama Vildan ketemu di sekolahan juga.
Jadi kali ini bakal ngomongin timnas atau ngomongin video?
Selain di Jalan Sudirman dan Thamrin,
Nah, kalau sudah selesai, jadilah peyem Bandung yang siap untuk disantap.
Dengan persentase sebesar 62,5% atau sekitar 77,3 juta orang.
Bambu jenis ini dipilih karena mampu menampung banyak air.
Mencium aroma paella membuat saya tak sabar untuk segera menyantapnya.
Mohon doanya juga lah untuk semua yang terbaik.
Dan kali ini kita akan sama-sama belajar apa yang harus kita lakukan apabila kebakaran terjadi.
Waspada sekaligus juga peka.
Tapi lamun ningali muka mah pasti apal lah.
Gimbal udang, asik, gede banget. Saya mau dong. Dua ya.
Begitu nanti pasien-pasien ini bisa memberikan apa saja gejala-gejala yang mereka rasakan.